Partai Demokrat versi KLB Deli Serdang secara resmi telah menyatakan bangunan ini akan menjadi kantor pusat.
Dari segala kegiatan di DPP Partai Demokrat versi KLB Deli Serdang.
Bangunan ini masih dalam proses renovasi dan selama proses renovasi
Segala kegiatan yang berhubungan dengan DPP Partai Demokrat versi KLB Deli Serdang.
Dilakukan di banyak tempat, tapi belum dilakukan di tempat ini.
Bangunan ini juga dinilai bersejarah karena menjadi saksi atas peristiwa-peristiwa bersejarah.
Partai Demokrat sejak zaman dulu kala.
Bangunan yang terletak di kawasan Rawamangun, Jakarta Timur itu adalah markas Partai Demokrat pertama.
Sejak didirikan pada tahun 2001.
Saat itu, Partai Demokrat dipimpin oleh Subur Budi Santoso untuk periode 2001 hingga 2005.
Setelahnya, bangunan mirip ruko ini juga menjadi kantor pusat.
Di masa kepemimpinan almarhum Hadi Utomo dan Sekjen Marzuki Alie hingga tahun 2010.
Kepemimpinan Anas Urbaningrum, kantor DPP Partai Demokrat sempat pindah lagi.
Ke gedung milik politikus P3 Djan Faridz.
Lalu gedung ini pun kembali digunakan hingga pertengahan tahun 2016.
Di bawah kepemimpinan Susilo Bambang Yudhoyono.
Cerita histori itu yang menjadi alasan kantor yang sudah tak dihuni sejak 2016 itu.
Menjadi pusat kegiatan DPP Demokrat kubu KLB Deli Serdang.
Ya, dulu kantor Partai Demokrat di Jalan Pemuda itu.
Itu kan dimiliki oleh kader Partai Demokrat ya, yang dipakai oleh partai.
Nah, dan terakhir itu ditempatin sampai 2016 ya.
Nah, setelah 2016 itu kan dari kantor DPP dulu kemudian menjadi kantor Partai Demokrat Provinsi DKI Jakarta.
Lalu kemudian DKI Jakarta punya kantor sendiri, lalu kantor DPP.
Kantor yang di Jalan Pemuda itu kosong.
Nah, sekarang kita renovasi, kita pugar kembali untuk ditempati menjadi kantor DPP Partai Demokrat.
Wisma Proklamasi menjadi kantor pusat DPP Partai Demokrat.
Di bawah kepemimpinan Agus Harimurti Yudhoyono.
Kantor ini menjadi pusat kegiatan Partai Demokrat di bawah kepemimpinan AHY.
Yang terdaftar secara sah di Kementerian Hukum.
Cerita soal kantor partai berlambang Mercy ini tak berhenti di situ.
Di akhir 2016, Sekretariat DPP Partai Demokrat resmi pindah ke Wisma Proklamasi.
Di Jalan Proklamasi nomor 41, Jakarta Pusat hingga hari ini.
Kantor itu juga sudah terdaftar secara resmi di Kementerian Hukum dan HAM.
Dan memiliki anggaran yang sah untuk operasional partai.
Yang pasti kami pengen sampaikan, kantor Partai Demokrat yang satu adalah di Proklamasi.
Di luar itu tidak ada yang namanya kantor Partai Demokrat.
Dan kami pun tadi pagi sudah mengambil tindakan dengan melakukan gugatan ya.
Mengajukan gugatan perbuatan melawan hukum untuk pihak-pihak yang masih
Dan menggunakan nama atau atribut bahkan mengatasnamakan Partai Demokrat.
Padahal mereka tidak punya hak untuk itu.
Gitu. Karena kantor ini juga sudah terdaftar, ada anggarannya secara sah ya Mas ya.
Ya, sudah sangat jelas lah kalau.

Dualisme Partai Demokrat masih berlangsung hingga saat.

Berpengaruh di segala sisi sampai ke urusan kantor partai.
Perlu diingat, di mana pun aktivitas partai politik dilakukan, selama legal dan terdaftar secara hukum,
Masih diakui sebagai kegiatan yang sah.
Rizky Dauhan, Baramaestro, Jakarta.